Tante mesti pulang. Urgent matters happen. Kita ketemu lain kali ya. Oke, sampai ketemu ya.
Untung mama pergi. Tapi mama kenapa ya kok mukanya panik gitu? Apa ada sesuatu yang terjadi sama Reina?
Tante mau ketemu anak tante di sini. Eh, by the way, suami kamu kerja di sini? Iya, suami.
Aku kerja di sini. Oke, kalau gitu sebentar ya, Tante. Ya, silakan Tante, silakan, silakan Tante. Ya.
Kebetulan banget ya. Ternyata anaknya Tante Rosa juga kerja di sini.
Oke, di sini Om ada sempat beli nih. Ini Om taruh di bawah dulu ya.
Om sempat beli ada semacam kelereng beneran. Kita main tebak-tebakan kelereng. Oke?
Suster, kira-kira ada bedak nggak? Bedak bayi ada, Pak. Boleh. Nah, Rena sini. Sebentar ya, Pak. Iya, silakan.
Jadi kita tebak-tebakan ya, kelerengnya ada di mana. Oke, yang kalah.
Nanti mukanya harus tempel di bantal ini. Ini, Pak, bedaknya. Tapi, Ah, makasih. Bantalnya dikasih bedak yang banyak sekali.
Sudah siap? Siap. Cukup? Cukup. Oke. Siap-siap ya. Siapa yang kalah ya? Bisa sweet nggak?
Oke, coba. Suit apa dulu nih? Gunting, kertas, batu. Siap?
Ya Allah, kenapa setiap melihat tawanya Rena, semua beban aku seolah terangkat dan hilang.
Oke. Semoga kerjasama kita bisa memberikan dampak positif bagi kedua perusahaan ya.
oke semoga kerjasama kita bisa memberikan dampak positif bagi kedua perusahaannya
Pak, kalau gitu saya permisi.
Kalian tolong kerjakan apa yang saya perintahkan barusan ya.
Dari aroma-aromanya tercium tangan sebelah sini.
Satu, dua, tiga.
Rena kenapa, Pak?
Tunggu bentar ya.
Bentar, bentar, bentar.
Kok gak berhenti sih?
Ya Allah, kenapa nggak berhenti juga, Pak?
aku mau ucapkan terima kasih tante
terima kasih tante
Ini semua karena bantuan tante loh.
Tapi suami kamu udah bener bener sembuh kan?
Suami aku sekarang udah sehat loh.
Ya, pokoknya selagi tante bisa bantu, tante akan bantu.
Gawat, kenapa bisa ada di sini sih mereka?
Kebetulan Tante Rosa ada di sini, mungkin aku bisa temuin Mas Al sama Tante Rosa kali ya.
Tante, mau nggak kalau misalkan aku ngenalin tante ke suami saya?
Kebetulan tante juga mau ketemu suami kamu.

Aku nelfon suami saya kok kayak denger suara handphonenya ya?
Maybe he's around?
Bu, Rena batuk-batuk dan gak berhenti-berhenti.
Tante mesti pulang.
Oke, sampai ketemu ya.
Untung mama pergi.
Kok mukanya panik gitu?
Apa ada sesuatu yang terjadi sama Reina?
Kamu ngapain di sini?
Ih, Mas ngagetin aja.
Eh, aku mau kenalin kamu sama.
Kayaknya dia belum jauh deh, bentar ya, Mas.
Din. Tante. Saya tanya kamu.
Makanan loh ini. Hanya.
Berapa? Tuh.
Makan siang. Ayo makan dulu.
Gara-gara saya Rena jadi batuk.
Nempelin muka di.
Bantal yang ada bedaknya.
Giliran Rena yang kalah, Bu.
Udah minum apa?
Aduh, ya ampun.
Saya udah kasih air hangat.
Dan udah agak mendingan.
Urusannya sudah selesai?
Sebenarnya belum sih.
Saya belum sempat ketemu anak saya.
Mungkin bisa lain waktu.
Yaudah kalau gitu.
Saya yang harusnya terima kasih.
Udah ngerepotin Pak Nino.
Udah bikin kamu jadi batuk.
Ntar juga sembuh ya.
Nanti banyak minum lagi ya.
Nanti dikasih minum air hangat lagi.
Terima kasih sekali lagi ya, Pak Nino ya.
Suster ambilin tisu basah.
Jadi kayak anak-anak.
Rena happy main sama om baik ya?
Om balik ya, Rena.
terima kasih pak nino
Kamu tolong langsung siapin makanannya aja ya.
Kenapa perginya buru-buru sih?
Al? Maksudnya Aldebaran?
Sudah kuduga.
Bu Rosa omanya Rena memang benar mamanya Aldebaran.
Memang aku nggak salah dengar.
Jangan pernah sembarangan kasih es krim ke anak orang.
Iya sayang, masuk dulu ya, Ma.
Ngapain Anda ada di sini?
Al, kamu bisa mampir ya ke sini ya.
Tengokin Rena deh, kasian dia, batuk-batuk.
Udah mendingan, tapi better you come here.
Iya ya ma, Al ke sana sebentar lagi.
Oke, kalau gitu, see you, Al.
Sekalian Mama akan tanyakan langsung ke kamu, Al.
Apa benar yang diucapkan Tante Indira ke Mama?
Suster, titip Rena dulu ya.
Saya mau ke kamar sebentar.
Rena di sini sama suster ya.
Oma mau ke kamar dulu ya.
Suster ngelihat kunci mobil saya ketinggalan tadi kayaknya.
Oh, ini Pak.